Indonesia dan dunia dilanda kekhawatiran dan ketakutan.
Daftar orang yang terinfeksi COVID-19 ini bahkan berakhir dengan kematian makin panjang.
Anda mau berlama-lama hidup seperti ini? Saya tidak mau.
Kami pun tidak mau. Ayo bangkit dan lawan.
Jangan panik. Namun tetap waspada.
Siapa pun Anda, Bersama-sama kita perangi masalah ini.
Apa pun keyakinan Anda, wanita ataupun pria.
Jangan ada lagi tindakan rakus hanya untuk menyelamatkan kepentingan pribadi.
Borong sembako, Masker. Apalagi obat-obatan.
Sungguh tidak terpuji.
Sebaliknya. Mari kerahkan seluruh kemampuan kita untuk berikan yang terbaik.
Segala bentuk bantuan Anda akan sangat bermanfaat.
Bantuan materi untuk masyarakat kurang mampu.
Ataupun relawan untuk tenaga medis.
Mari satukan tangan kita.
Jangan tunggu nanti. Jangan tunggu nanti. Jangan tunggu nanti. Jangan tunggu nanti.
Selamatkan Indonesia sekarang.